Gusti Pabolak-bolak.
Aya aya wae eta Gusti Amuk Marukul.
Disusul ka dia malah pergi ka ditu atuh.
Oh, mungkin ini hanya pendengaranku saja.
Woi, Gusti Amuk Marugul.
Aku mohon jangan mati.
Aku tidak sengaja.
Aku tidak sengaja memukulmu.
Apa yang kau lakukan terhadap adikku?
Apa yang harus aku katakan?
Ini semua memang kesalahanku.
Aku mohon bangunlah, Rai.
Kau harus membayar nyawa adikku.
Baguslah, kita selamat dari kekalahan melawan dia, Gusti Ratu.
Kalau begitu, lebih baik kita mencari perempuan bercadar.
Apakah kamu sudah yakin, anak muda?
Jika memang aku tidak kuat menahan jurusmu.
Aku akan membunuh ayahanda.
Tapi jika memang aku kuat menahan jurusmu.
Kau harus membebaskan.
Aku terima tawaranmu, anak kecil.
Aku ingin melihat anak kecil membunuh bapaknya.
Lebih baik kau mundur.
Dia bukan lawanmu, putraku.
Kau tidak akan mungkin bisa mengalahkannya.
Jangan lakukan ini, putraku.
Kesepakatan sudah terjadi.
Seorang kesatria tidak boleh mundur.
Biarkan Ayahanda yang akan menghadapinya.
Ini sangat berbahaya untukmu.
Kau akan kesulitan untuk menghadapinya.
Ayahanda pun juga akan kesulitan menghadapinya.
Jika ayahanda saja kesulitan.
Bagaimana dengan dirimu, putraku?

tidak ada yang bisa menghadapimu
Ayahanda.

Berikanlah kesempatan untukku.
Kita akan selamat.
Kamu yakin sekali bisa mengalahkanku?
Hah?
Semoga Dewata Agung.
Sekarang aku bergantung pada kemampuan matamu.

sekarang aku bergantung pada kemampuan matamu
sekarang aku bergantung pada kemampuan matamu
Udah.
tinggal ya aman
wey kejamuk maruko
salah jalan atuh
jalannya bukan kesana
waduh seperti ya
Tidak dengar teriakan kita.
Tenang. Raka. Woi.
Sementara kami akan melanjutkan perjalanan. Baik.
Syekh Guru. Ayo, mana atuh? Mari, ayo. Ayo. Ayo Ujang Unang. Prabu! Prabu Margo! Gusti! Alah, amin.
Dia yang maju, saya yang.
tidak tidak tidak
Eta Gusti Amuk Marukul.
Disusul ka dieu malah pergi ka ditu.
Ini hanya pendengaranku saja.
Woi, Gusti Amuk Marugul.
Gusti Prabu Amuk Marugul.
Yudhakara, kau harus membayar nyawa adikku.
Aku sungguh tidak sengaja.
Aku tidak mungkin.
Melukai seseorang yang aku cintai.
Jangan kau bicara soal cinta.
Cinta tidak akan tumbuh dari orang yang busuk seperti dirimu.
kau tidak akan mencintai orang yang busuk seperti dirimu
Kau salah Walang Sungsang.
Walaupun orang jahat sepertiku.
Aku masih memiliki perasaan.
Untuk orang yang aku cintai.
Kau tidak berhak melarang diriku.

Aku harus pergi dari sini sekarang.